Masa dari berbagai ormas dan alumni 212 Jumat siang.
Berunjuk rasa di depan gedung Barreskrim Mabes Polri, Gambir, Jakarta Pusat.
Mereka menuntut Barreskrim Polri segera memproses Sukmawati Soekarno Putri.
Yang dianggap menghina agama dengan puisinya yang dibacakan pada Jakarta Fashion Week pekan lalu.
Aksi tetap bergulir meski putri ketiga proklamator RI itu sudah meminta maaf.
Dengan membawa spanduk dan bendera, ribuan orang ini menuntut Bareskrim Mabes Polri.
Tetap melakukan proses hukum terhadap Sukmawati Soekarno Putri.
Banyaknya pengunjuk rasa membuat lalu lintas di Jalan Medan Merdeka Timur nyaris lumpuh.
Ya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fani Maniar di Barreskrim Polri, Jakarta.
Fani, bagaimana suasana hari ini? Sudah pukul 16.52.
Apakah jalannya aksi masih memadati arus lalu lintas?
Apakah mereka masih menyampaikan orasi dan aspirasi mereka?
Dan bagaimana dengan dampak terutama kemacetan yang ditimbulkan akibat aksi ini?
Silakan dengan laporan Anda, Fani.
Ya, selamat sore Yuda.
Kalau Anda bisa melihat di belakang saya saat ini, Jalan Medan Merdeka Timur.
Yang tadinya digunakan sebagai lokasi tempat dilaksanakannya aksi atau orasi dari Ikatan Alumni.
Saudara, ada 212 yang menuntut agar Bareskrim Polri untuk menuntut atau memproses secara hukum.
Sukmawati Soekarno Putri baru saja berakhir, sudah dibuka dan para pengguna kendaraan baik roda 4 maupun roda 2.
Sudah bisa menggunakan jalan yang selama siang sampai dengan sore hari ini.
Sekitar jelang pukul 17 waktu Indonesia Barat sempat steril.
Untuk tidak bisa dilewati oleh pengguna kendaraan baik roda 2 maupun juga roda 4.
Kalau sedikit menarik garis ke belakang Yuda mengenai review bagaimana aksi.
Berjalan hari ini, tadi sekitar klaim yang jemaah berjumlah sekitar lebih dari ribuan orang.
Banyaknya memadati Jalan Medan Merdeka Timur di depan Barreskrim Polri.
Untuk menuntut bertemu dengan Kabareskrim Polri, Komjen Pol Ari Dono Sukmanto.
Untuk meminta Bareskrim menindak Sukmawati Soekarno Putri.
Yang juga merupakan putri ketiga dari Presiden Republik Indonesia pertama, Soekarno.
Untuk diproses secara hukum terkait dengan pembacaan puisinya yang berjudul Ibu Indonesia.
Yang dibacakan pada akhir minggu lalu di Indonesia Fashion Week 2019.
Yang bisa dikatakan isinya cukup kontroversial karena dianggap oleh sebagian besar umat Islam.
Terutama yang mereka melaksanakan orasi hari ini menyinggung syariat agama Islam.
Dengan kata-kata seperti konde ibu lebih baik daripada cadar.
Kemudian juga kidung kidung lebih baik daripada syahadat ataupun juga azan.
Yang dikumandangkan ini dianggap oleh para pengunjuk rasa atau orasi sebagai
Kata-kata yang bisa dikatakan menyinggung syariat Islam.
Dan dengan begitu bisa diproses secara hukum oleh Barreskrim Polri.
Bahkan tadi Ketua Ikatan Alumni Persaudaraan 212 Slamet Ma'arif mengatakan kepada awak media.
Bahwa memang mereka menuntut agar Barreskrim segera memproses dan memberikan tenggat waktu.
Sampai hari Senin esok untuk memproses atau menciduk Sukmawati Soekarno Putri dan diproses secara pidana.
Apabila tidak, maka rencananya bahwa pengunjuk rasa ini akan melakukan kembali aksi.
namun belum bisa dikatakan oleh barreskrim polri
Bisa dikatakan kapan, tergantung dari sikap dan juga keputusan Barreskrim Polri.
Untuk menindak apa tuntutan atau isi tuntutan dari mereka pada hari ini.
Dan bahkan Selamat Ma'arif mengatakan bahwa memang tindakan yang dilakukan oleh Sukmawati Soekarno Putri tersebut.
Harus atau wajib untuk diproses secara hukum karena bahkan bobot kesalahannya lebih berat.
Daripada yang dilakukan oleh mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang juga sempat perkataannya mendatangkan emosi dan juga menyebabkan orasi.
Yang jumlahnya saat itu bahkan lebih masif daripada orasi yang dilaksanakan hari ini di depan gedung Barreskrim Polri.
Yuda, kita kembalikan ke Anda. Iya.
Fani, ini terkait dengan pernyataan Anda, mereka akan mengawal ya proses hukum dan deadline-nya sampai selesai.
Apakah ada tanggapan dari pihak kepolisian mengingat proses permintaan maaf secara terbuka sudah dilakukan oleh Sukmawati?
Kemudian juga memang proses hukum masih berjalan.
Apakah sejauh ini pihak Barreskrim sudah memberikan statement terkait ini?
Nah, sayangnya Yuda, selama proses aksi berlangsung dari pukul 13 waktu Indonesia Barat atau pasca ibadah sholat Jumat tadi berlangsung sampai dengan jelang pukul 17 waktu Indonesia Barat sore hari ini.
Kabareskrim Polri, Komjen Pol Aridono Sukmanto dan juga beberapa stafnya yang bisa dikatakan memiliki wewenang untuk memproses tuntutan dari para pengunjuk rasa ini.
Tidak menemui delegasi yang diketuai oleh Slamet Ma'arif tersebut, walaupun memang delegasi sudah memasuki gedung Bareskrim.
Untuk berbicara dan melayangkan tuntutan mereka, namun hanya diterima oleh stafnya sehingga untuk pemrosesan dari tuntutan tidak bisa dilaksanakan hari ini.
Dan kita hanya bisa menunggu waktu apakah memang Barreskrim Polri akan mengabulkan tuntutan mereka dan memproses secara hukum Sukmawati Soekarno Putri atau tidak.
Baik, Fani Maniar, terima kasih untuk laporan langsung Anda melaporkan dari kawasan Jakarta Pusat. Selamat bertugas kembali.